Enam orang sudah ditetapkan sebagai tersangka setelah aksi perusakan dalam unjuk rasa sopir taksi Selasa lalu.
Polisi masih mengembangkan penyelidikan untuk menemukan pelaku perusakan.
Baru satu tersangka yang enggak, ini satu tersangka yang apa boleh katakan provokator.
Ya, jadi yang menggunakan IT provokator inilah yang sedang kita sidik, yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Kemudian ada lagi 5, jadi jumlahnya 6.
Paham yang 5 ini sudah kita tetapkan juga dia sebagai tersangka, tapi mungkin tindakannya ada tindak pidana ringan.
Jadi bedakan, sedangkan yang ini merupakan yang satu provokator tadi adalah merupakan tindak pidana yang kita anakan pelanggaran IT.